September lalu, bantuan logistik baik dari pemerintah, perusahaan swasta, relawan, hingga individu terus berdatangan. Di sinilah pusat logistik untuk lebih dari 60.000 pengungsi di 214 titik posko pengungsi. Gudang ini berlokasi di posko Komando Utama Tanah Ampo, Karangasem. Tempat ini menampung persediaan logistik untuk 7 hari ke depan. Bahan bantuan seperti beras, gula pasir, susu kental manis, air mineral, tenda, pompa air, hingga masker.

Sudah sekitar 3 bulan para pengungsi berada di posko-posko pengungsian. Selain mendapat bantuan, mereka juga harus memiliki cara untuk mendapatkan pemasukan tambahan.